Anda mungkin pernah mendengar musik cokean.
Ya, musik tradisional ini adalah musik khas kota Surabaya yang kini sudah jarang keberadaannya.
Nah, untuk melestarikannya, pemerintah Kota Surabaya mengenalkan musik tradisional ini.
Pada delegasi Konferensi Perkotaan Dunia yang masih berada di Surabaya.
Nah, seperti apa musik cokean ini? Berikut liputannya.
Beginilah penampilan para seniman musik cokean asal Surabaya yang masih eksis di tengah musik modern pada saat ini.
Seperti yang dilakukan oleh para seniman musik cokean di Balai Pemuda, Jalan Gubernur Suryo, Surabaya pada Kamis sore.
Nah, dalam penampilannya ini, seorang sinden menyanyikan lagu atau tembang Jawa berjudul Caping Gunung.
Kemudian ular kembang serta ali-ali.
Musik tradisional cokean hampir sama dengan musik tradisional karawitan.
Hanya saja, alat musik yang digunakan lebih sederhana.
Yaitu kendang, gender, dan siter.
Biasanya musik cokean dimainkan oleh 7 orang dan dua di antaranya adalah sinden.
Seniman cokean mengaku sudah berkecimpung di dalam kesenian ini selama puluhan tahun.
Meski semakin minim penggemar, mereka tetap berupaya untuk pentas untuk melestarikan musik tradisional ini.
Saya harapkan dari pihak pemerintah Surabaya.
Kita dibantu untuk melestarikan kebendaan kita yang sudah lama punah.
Kalau kita nggak ada dukungan dari pemerintah ya kita tani lagi di rumah.
Aksi panggung para seniman musik cokean ini cukup menghibur seorang delegasi peserta Prepcom Habitat asal Australia yang masih berada di Surabaya.
When I came to Indonesia, it isn't what I expected.
At all. I'm really very thrilled with Surabaya because it's
So green and there's so many gardens. The people are very
Gentle and kind, and that was really lovely. And then I
Amazing music like this.
Aksi panggung ini adalah upaya untuk melestarikan budaya lokal Surabaya termasuk cokean.
Yang mulai tergerus oleh budaya asing dan musik modern yang sekarang lebih banyak digemari oleh anak-anak muda.
Wahyu Pratama, Surabaya.